Aku meminta tolong. Kabulkanlah segala doaku ya Allah. Amin, amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun.
Untuk penyembuhan Nyai Ratu.
Di seputaran sini pasti masih ada anak-anak Siliwangi.
Baiklah Yudhakara. Tapi sebelum itu kita harus menjemput Argadana dulu di Goa.
Aku masih belum mengerti kenapa Nyai Ratu meninggalkan Argadana di Gua.
Sendirian. Bagaimana nanti kalau dia kabur, Nyai? Mau lari ke mana?
Kau tenang saja, Yudhakara. Argadana tidak mungkin lari ke mana-mana tanpa ilmu kanuragan.
Apa-apa dan musuh yang berada di mana-mana. Dia tidak punya pilihan lain selain mengikuti.
Lagi pula, aku sudah mengikatnya waktu aku meninggalkannya di gua.
Alhamdulillah. Syukurlah kau bisa tidur nyenyak.
Aku letakkan buah-buahan ini di sini agar nanti jika Rai Surawisesa bangun.
Ia bisa lebih mudah untuk memakan.
Sambil menunggu Rai bangun, sebaiknya aku sholat dulu.
Aku harus mencari air untuk Rai Rara Santang.
Jaga Rai Rara Santang.
Pamanmu yang mencari air.
Alangkah lebih baiknya.
Kalau Raden Walang Sungsang.
Yang menjaga Nyimas Rara Santang.
Kau sudah berani membokongku.
Kita akan bertarung nyawa di sini.
Aku terpaksa memukulmu.
Tak ada alasan lain.
Kau harus mati di tanganku.
Berilah rahmatmu selalu kepadaku, ya Allah.
Kepada kedua orang tuaku.
Dan juga kepada saudara-saudaraku.
Hamba mohon, berikanlah kelapangan hati.
Kepada Ayahanda Prabu.
Dalam menjalankan pemerintahan di Pajajaran.
Berikan kemudahan padanya.
Untuk mewujudkan cita-citanya.
Mengembalikan Pajajaran menjadi negeri adil.
Dan makmur kembali.
Berikan juga rahmatmu.
Ibundaku, ya Allah.
Bunda Subanglarang.
Dan juga Bunda Kentring Manik.
Jauhkan mereka dari murkamu.
Berikan juga rahmatmu kepada Raka Walangsungsang.
Dan juga Yunda Rara Santang.
Berikan selalu kepada mereka.
Agar selalu tetap istiqomah di jalanmu ya Allah.
Ya Tuhanku.
Berikanlah juga rahmatmu kepada Rai Surawisesa.
Berikan dia kesembuhan ya Allah.
Untuk selalu mensyukuri setiap rahmatmu ya Allah.
Kepadamulah aku menyembah.
Dan kepadamu aku meminta tolong.
Kabulkanlah segala doaku ya Allah.
Sadaqallahul azim.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim.